Ada sekitar 200 warga negara Indonesia di prefektur Kumamoto yang saat ini menjadi pusat gempa.
Dua orang di antaranya dilaporkan terluka.
Dan untuk mengetahui perkembangan lain pasca gempa, kita telah terhubung dengan Duta Besar Indonesia kita di Jepang,
Bapak Yusron Isa Mahendra.
Pak Yusroni, bagaimana kabar warga negara Indonesia yang ada di Jepang saat ini?
Jadi begini, apa namanya, alhamdulillah beberapanya keadaan sudah menjurus mengarah ke keadaan yang lebih baik.
Karena sifatnya itu adalah penanggulangan pasca gempa.
Jadi saya ingin bercerita bahwa di samping Kumamoto, daerah yang juga terkena gempa itu adalah
Prefektural Oita, tetangga dari Kumamoto itu.
Di kedua wilayah itu juga terdapat warga kita.
Kalau di Kumamoto itu 204 warga kita.
Kalau di tetangganya itu di Oita ada sekitar 60.
Jadi dua-duanya itu kita coba tangani dengan kita segera mengirim bantuan ke sana.
Dan pantas juga dicatat bahwa Indonesia atau KBRI Tokyo itu merupakan negara ASEAN yang pertama.
Yang berhasil katakanlah mengirimkan tim satgas mereka untuk sampai di lokasi itu.
Betul bahwa ada dua warga kita yang cedera.
Tapi sifatnya hanya.
Cedera ringan saja.
Satu itu ditabrak sepeda, satu ditimpa almari.
Tetapi cedera ringan dan sudah ditanggulangi.
Nah, untuk Oita, itu sekolah-sekolah di Oita atau tetangga Kumamoto itu sudah mulai jalan pada hari ini.
Tempat evakuasi juga sudah ditutup.
Tanda-tanda rambu-rambu penyelamatan diri juga sudah dicabut.
Itu untuk Provinsi Oita.
Berarti di situ keadaan cenderung sudah lebih baik.
Tentu mudah-mudahan tidak ada gempa susulan.
Nah, dalam hal Kumamoto itu memang kondisinya masih jauh lebih berat.
Keluarga kita pun juga masih ada yang mengungsi di Masjid Kumamoto.
Dan tadi pagi saya terima laporan bahwa kita pun membuat dapur umum di tempat itu.
Nah, untuk menanggulangi ini, tadi siang saya mengutus atase pendidikan kami.
Untuk tambahan kekuatan untuk datang ke Koita.
Karena banyak juga mahasiswa kita.
Yang kuliah di Asia Pacific University.
Mereka sebenarnya aman-aman saja, tetapi ada sedikit trauma.
Sehingga saya kira penting kita mengutus orang tua mereka pakai tanda kutip, yaitu atase pendidikan.
Atase pendidikan kita sedang di lapangan.
Ada satu lagi hal penting.
Kalau boleh saya tambahkan.
Bahwa dalam waktu dekat ini kami akan menyewa truk dan membeli makanan.
Untuk dibawa diantar ke Kumamoto dan Oita.
Pada hari Kamis itu kita akan mulai jalan mengirimkan logistik ke sana.
Karena untuk Kumamoto memang air minum dan seterusnya, makanan.
Pakaian, ya, keperluan-keperluan wanita juga amat langka.
Dan ini jadi misi Indonesia hanya untuk WNI atau untuk seluruh pengungsi?
Jadi tentu titik berat kita untuk WNI, tetapi tidak mungkin kita hanya membatasi WNI. Jadi yang lain pun kita, tapi titik beratnya adalah WNI. Baik, terima kasih Pak Dubes.
Atas waktunya dan kita berharap kabar baik datang dari Kumamoto dan.
Juga wilayah lain.
Ada korban jiwa dari warga negara Indonesia ya. Dan memang tidak.